Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang kakek tukang becak di Ponorogo mendapat berkah yang luar biasa di sisa hidupnya.
Berkat kemandiriannya yang tidak mau menerima belas kasih dari orang lain,
Ia mendapat hadiah sebuah rumah dari Polres Ponorogo.
Sang kakek kini tidak perlu lagi kehujanan dan kepanasan meski ia tinggal di dalam rumah.
Untuk menghidupi dirinya, Mbah Slamet setiap hari mencari nafkah dengan mengayuh becak kayu dengan penghasilan tak menentu. Selain kisahnya, polisi memberikan bantuan karena kondisi rumah Mbah Slamet tidak layak. Berdindingkan anyaman bambu, rumah Mbah Slamet juga nyaris roboh. Terlebih lagi, Mbah Slamet selama ini hampir tidak pernah merasakan bantuan dari pemerintah. Sendiri. Oh, sebelumnya nggak minta memang, Mbah ya? Setiap hari Mbah kerjanya apa? Minta. Sementara dana bedah rumah yang dilakukan polisi ini bersumber dari uang sumbangan anggota yang
Polisi juga akan membangun rumah warga lain yang memiliki kisah inspiratif dan layak mendapatkan bantuan.